Sabar, Mat. Bentar lagi juga dia datang. Iya, Mat. Cuman pakai bibir merah doang, taran. Lagian kayaknya
Lu udah gak sabaran banget, Mat. Ah, kagak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, Min, ini dia Bang Mamat. Calon lo. Ayo, Nyak, kita caw. Kenapa, Nyak? Heran ya? Babe, jangan bengong.
Nyak, ini pakaian.
Lagian lu pakai anting segala.
Burung aja bisa ngeledek.
Biasa anak laki-laki sekarang pakai anting-anting.
Lihat tuh penyanyi barat.
Penyanyi kita pada pakai anting-anting.
Ya orang di sana memang pada pantas pakaian begitu.
Nah lu, kulit lu aja kayak jamblang.
Persis dakocan.
Eh, buka tuh anting.
Nih kalau anting ayo buka tuh.
Tapi kalau celana jangan dipaksa.
asal mau ikut
Kita mau ngelamar biar diterima.
Mak, mau ke
Ngapain sih lo? Hah? Ntar keburu siang, si Mimin keburu ke pasar. Udah, gitu Andila deh.
Ini loh, Mbak, mau disuruh kawin aja lari-lari.
Ini. Kalau nggak mau jangan dipaksa. Oh, wong ini dipaksa aja nggak mau, apalagi nggak dipaksa, Mbak.
Bang Polo, tadi Bang Mamat sama Mak Babenya mau ke mana?
Nganu, Mbak, tak denger katanya mau ke rumah Mimin, mau ngelamar, Mbak.
Ngelamar? Oh, mau ngelamar Mimin. Itu loh, Mbak, yang baru pulang dari Kuwait.
Ngomong-ngomong si Miminnya ke mana, Bang? Ada kok, lagi mandi. Mandi? Hari gini baru mandi. Mandi.
Pagi sih udah, Pok. Ini yang ketiga kali. Yang ketiga kali. Tahu tuh, Pok. Sejak dia pulang dari Kuwait.
Mimin kerjaannya main air.
Mandi. Mana kalau dia mandi, lamenya nauzubillah ya bang ya. Maklum nih, Pok, di Kuwait panas.
Begitu jadinya, begitu sampai di sini, Pok, maunya berendam lu di kolam.
Si Beken aja. Si Beken. Siapa tuh? Itu si Beken. Temen saya yang tukang nyilem. Tukang nyelem?
Itu tuh Mal yang tukang nyiram di laut. Kelihatannya anak kita si Mimin ada bakat.
Mau jadi tukang nilem. Oh, entu. Yang suka nyelam di laut. Yang suka kayak di TV tuh. Kayaknya.
Anak kita juga ada bakat tuh, Bang. Nah, kalau dia udah nyilam di kolam sampai berjam-jam.
Apa kagak masuk angin, Pok? Oh, kalau si Mimin sih anti masuk angin, Pok. Kayak balon.
Kalau gitu biar ayah panggilin si Mimin dulu ya, Pak ya. Oh, iya. Jangan-jangan dia ketiduran di kulem.
Wedhus ini tok. Ah, gombal kok kamu nih. Salah sendiri. Kenapa kambing dijagain? Kamu tuh.
ngomong kayak orang gelah gelah kamu
Gepan ngeyel kok senengannya. Ayo ini dikawinin sebekeng. Kamu megang yang cewek. Aku megang yang
Ini si Beken ini. Ayo. Ah. Ayo. Ken, laksanakan tugasmu dengan gagah berani, Le. Ya toh.
Nah, awas, Cos. Kamu megang talinya yang kenceng loh. Aduh. Kenapa kowe? Jimat, jimat gue.
Aduh, aduh, aduh, aduh, tolong bantuin, tolong. Aduh, aduh, aduh, aduh. Wah. Loh, kambingmu kok lepas toh? Bagaimana nggak mau?
Lepas orang jimat gue diseruduk. Waduh, untung kok nggak pecah. Waduh, ngawur kamu ini. Nah, ini kalau Bang Mamat datang kambing.
Betinanya belum ketangkep kan ngamuk.
Si Mak ke mana aja sih dari tadi panggil si Mimin lama banget. Ikut berendam kali.
Permisi ya, Pok, saya susulin si Mimin ntaran. Iya.
Ah, nyak sih nyariin jodoh buat saya yang sering berendam. Jangan-jangan dia ganti kulit.
Kali. Sembarangan aja lu ngomong. Udah deh, jangan banyak tanya. Umur lu sekarang udah kepala 4. Kalau lu masih milih-milih.
Bini kagak kawin-kawin deh lo. Iya. Makin tua, lu makin susah nyari bini. Tahu? Apalagi bini.
Yang punya pengalaman kerja di luar negeri. Tuh kasih Mimin.
Sabar, Mat. Bentar lagi juga dia datang. Iya, Mat. Cuman pakai bibir merah doang, taran. Lagi.
Kayaknya lu udah gak sabaran banget.
Ah, kagak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, Min, ini dia Bang Mamat. Calon lo.
Ini sih pakai anting-anting segala sih. Aduh, nyak.
Mak ame babe begitu sih. Nyariin bini buat aye begitu. Belum apa-apa aja dibilang sableng. Nah, lu.
Sih pakaiannya begini, Mat. Ya, Mat, kalau ngomong jangan suka sembarangan. Begitu-begitu si Mimin.
Itu udah pernah pergi ke negeri Kuwait.
Iya, sebelumnya pergi ke Kuwait badannya kecil. Kenapa sekarang jadi melar?
Banyakan makan samin kali ya.
Babe sih nggak ngelakonin. Kalau ayah kawin sama dia, wah, berarti ongkos.
Justru ayah jelek, ayah mau cari bini yang cakep.